NW 31 tahun, ibu rumah tangga warga Kecamatan Pameungpeuk, Garut ini
Ditangkap Reskrim Polres Garut, Jawa Barat, Selasa siang.
Usai diduga melakukan tindak pidana penipuan dan penggelapan minyak goreng murah.
Modus tersangka menjual minyak goreng memasang di bawah harga standar.
Yakni Rp200.000 per 12 kilogram.
Setelah korban memesan dan mentransfer sejumlah uang,
Dalam jumlah yang besar, tersangka justru tidak menyediakan minyak goreng yang dibeli konsumen.
Polisi mencatat korbannya mencapai 20 orang dengan total kerugian 1,9 miliar rupiah.
Sebenarnya di harga di pasaran misalnya harganya 300.
Dia bisa menjual kepada korban itu 200, sehingga akhirnya korban merasa tergiur.
Untuk melakukan pemesanan-pemesanan lebih lanjut karena harganya murah.
Namun kemudian setelah ada partai besar untuk pembelian yang partai besar.
Akhirnya pelaku tidak memberikan barangnya.
Dengan alasan katanya ada permasalahan di distributor.
Atas perbuatannya, tersangka dijerat pasal penipuan dan penggelapan.
Dengan ancaman kurungan 4 tahun penjara.
Sementara itu, rekonstruksi kasus penganiayaan bayi berusia 5 bulan hingga tewas.
Digelar di Polsek Wonocolo Selasa siang.
Tersangka Esi yang merupakan ibu kandung korban menangis saat dibawa ke rumahnya.
Di kawasan Siwalan Kerto, Surabaya.
Ada sebanyak 19 rekonstruksi adegan yang dilakukan mulai dari tersangka.
Melakukan penganiayaan terhadap sang anak hingga korban ditemukan membusuk di dalam kamar.
Kami sampai saat ini masih menunggu daripada keterangan kondisi kejiwaan.
Sampai saat ini kami masih menunggu hasil daripada dokter psikiater dari Polda.
Kasus ibu bunuh bayi ini mencuat pada 26 Juni lalu.
Korban bayi berusia 5 bulan ditemukan sang nenek dan tetangganya membusuk di dalam kamar.
Dan ditinggal berlibur oleh ibu kandungnya ke Yogyakarta.
Suami tersangka saat ini berstatus sebagai saksi karena saat kejadian yang bersangkutan.
Tengah bekerja di bidang pelayaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.